Kisah ini tentang Pangeran Clarian, seorang pemuda yang tampan dan bijaksana.
Ayahnya, sang raja, bangga padanya dan berkonsultasi dengannya tentang semua hal kerajaan.
Hari ini, dua keputusan penting harus dibuat.
Kenapa kau tidak menikahinya? Dia adalah putri raja yang kuat.
Ayah, aku tidak akan menikahi seseorang hanya karena dia seorang putri.
Lalu kualitas apa lagi yang kau cari dalam diri seorang istri?
Satu kualitas yang bergantung pada setiap hal baik lainnya.
Satu kualitas yang bergantung pada setiap hal baik lainnya.
Menteri ingin bertemu denganmu.
Ah, suruh dia masuk.
Kenapa kau ingin pensiun?
Kau telah menjadi perdana menteri sejak ayahku memerintah di sini.
Nak, kau beritahu kita.
Di mana kita akan menemukan seorang pria yang berpengetahuan dan berdedikasi seperti dia?
Ayah, aku telah belajar darinya bahwa pengetahuan dapat diperoleh.
Dedikasi, dan semua hal baik bergantung pada kualitas yang satu ini.
Kualitas yang paling penting dari semuanya.
Kualitas apa yang terus kau bicarakan ini?
Aku punya rencana.
Sang pangeran memberi raja dan perdana menteri gagasan.
Tentang bagaimana memilih perdana menteri yang cocok untuk kerajaan.
Oleh karena itu, pengumuman dibuat di kerajaan pada hari berikutnya.
Perdana Menteri.
Kerajaan kita yang terhormat sudah pensiun.
Raja mengundang semua orang yang ingin melamar jabatan Perdana Menteri.
Untuk hadir di istana 2 hari dari hari ini saat fajar menyingsing.
Yang mulia raja kita akan menguji mereka.
Aku penasaran apa yang ada dalam pikiran raja.
Menjadi perdana menteri tidaklah mudah.
Itu membutuhkan begitu banyak dedikasi dan pengetahuan.
Lebih dari dedikasi atau pengetahuan.
Menjadi perdana menteri membutuhkan cinta.
Untuk negara dan rakyatnya.
Itu membutuhkan kelembutan seorang ayah.
Dan keadilan bagi seorang hakim.
Dan semua ini berasal dari hanya satu kualitas.
Tiara, jika kau pikir kau tahu banyak tentang menjadi perdana menteri.
Mengapa kau tidak mengajukan diri?
Dan akhirnya Tiara pun mengajukan diri.
2 hari kemudian, dia berada di istana dengan 10 orang lainnya.
Pada mereka semua.
Aku berbicara kepada kalian atas nama ayahku.
Kalian semua setuju?
Menjadi perdana menteri membutuhkan dedikasi dan juga pengetahuan.
Tetapi lebih dari itu.
Ini membutuhkan cinta untuk negara dan juga rakyatnya.
Ini membutuhkan kelembutan seorang ayah.
Dan juga keadilan seperti seorang hakim.
Jadi, Yang Mulia telah menetapkan ujian bagi kalian semua.
Ini adalah sekeranjang biji jagung dan juga kacang-kacangan.
Ambillah benih-benih itu.
Kalian semua akan diberi lahan di berbagai bagian taman istana.
Di mana kalian akan menanam benih ini.
Dan pastikan mereka tumbuh menjadi tanaman yang sehat.
Kalian tidak diizinkan untuk mengambil bantuan apa pun dalam tugas ini.
Cara kalian merawat kebun kalian.
Akan menunjukkan dedikasi.
Dan perhatian penuh kalian.
Dan pada akhir bulan.
Kami akan memilih taman terbaik.
Dan orang yang menjadi miliknya.
Akan menjadi perdana menteri kita berikutnya.
Lalu.
Semua pelamar untuk jabatan Perdana Menteri.
Merawat kebun mereka dengan sangat hati-hati.
Dan dalam waktu seminggu.
Tanaman mulai terlihat di semua kebun.
Mengapa tidak ada tanaman yang tumbuh di kebunku?
Apakah aku melakukan sesuatu yang salah?
Tiara terus berusaha yang terbaik.
Dan itu adalah hari inspeksi dan seleksi terakhir.

Semua kebun.
semua kebun tampak indah dan sehat
Kecuali kebun milik.

Masih belum ada tanda-tanda tunas atau tanaman di dalamnya.
Sang pangeran dan raja tiba.
mereka melihat semua taman
Mereka melihat semua taman.
Dan akhirnya sampailah kepada Taman Tiara.

Oh, tidak ada tanaman sama sekali.

Aku sudah mencoba yang terbaik.
Tetapi aku belum juga bisa menumbuhkan apa.
Apa pun.
Raja dan pangeran berjalan pergi.
Tanpa mengatakan apa apa lagi.
Dan sudah waktunya untuk mengumumkan pemenangnya.
Atas nama Yang Mulia Raja.
Aku mengumumkan pemenang tugas ini.
Perdana Menteri kita berikutnya.
Adalah Nona.
adalah nona tiara campbell

Sebelumnya kalian diminta untuk mengambil benih.
Aku telah mengatakan bahwa menjadi perdana menteri.
Membutuhkan kerja keras dan pengetahuan.

Apa yang aku tidak katakan kepada kalian.
Adalah bahwa masing-masing dari setiap nilai-nilai ini.
Berasal dari hanya satu prinsip.
Yaitu prinsip kejujuran.
karena orang yang tidak jujur
Karena orang yang tidak jujur.
Tidak dapat mengabdi.
Tidak dapat benar-benar mencintai.
Juga tidak adil terhadap.
benih yang telah kita berikan kepada kalian
Benih yang telah kita berikan kepada kalian.
Semuanya sudah mati.
Benih ini tidak seharusnya tumbuh tunas tunggal.
Bahwa kalian memiliki tanaman sehat yang subur.
Menunjukkan bahwa kalian telah menipu.
Hanya untuk mengesankan Yang Mulia.
Hanya satu orang yang telah melakukan tugas.
Dengan kejujuran dan integritas.
dengan kejujuran dan integritas
Itu adalah Tiara.
Ini tidak adil.
Kita punya kebun yang sehat.
Ketika kami melihat tidak ada yang tumbuh di kebun kami.
Kami pikir telah melakukan sesuatu yang salah.
Dan karenanya mendapatkan bibit baru.
Tiara adalah satu-satunya.
Yang memiliki keberanian untuk melanjutkan tugas.
Sesuai aturan, bahkan jika itu berarti.
Menjalankan resiko kegagalan.
Aku rasa dia memang pantas.
Menjadi perdana menteri.
Ya, Tiara memang pantas.
Untuk menjadi perdana menteri.
Tiara memang pantas.
Untuk menjadi perdana menteri.
Aku ingin menerima saranmu.
Tentang masalah yang penting.
Aku berharap agar aku menikah.
Bagaimana menurutmu? Apakah kau akan memilihku untuk menjadi suamimu?
Tapi aku belum mengenalmu yang mulia, dan aku tidak bisa menikahi seseorang hanya karena dia seorang pangeran.
Itulah yang terus aku katakan kepada ayah.
Aku tidak bisa menikahi seseorang hanya karena dia seorang putri.
Seperti dugaan kalian, pangeran dan Tiara tampaknya memiliki banyak kesamaan.
Mereka berpikir sama dan mereka berdua menghargai kejujuran lebih dari yang lain.
Dan karena itu mereka saling menghormati dan menjadi teman baik.